Ih, apaan sih?
Sekali kali kita harus memberi.
Jangan cuma mau nerima aja.
Anterin gua dulu ke rumah temen gua.
Lama apa sebentar?
Lu gak mau nganterin gua?
Lo tunggu sini ya.
Lama apa bentar, Mak?
Kita harus.
Memberi, jangan.
Nerima aja. Kok kamu ketawa? Ih, kamu lucu. Mukanya.
Ih, bukan mukanya, tapi cara ngomongnya.

bukan mukanya tapi cara ngomongnya
Ih, kok kamu udah tahu nama aku?
Tapi aku belum tahu nama kamu sih.
Dari kecil sampai saya udah sebesar ini.
Kan belum sampai rumah, Mak.
Gua mau jalan sama teman gua.
Kagak jadi pulang.
Kan saya udah nunggu lama.
Lu kagak terima?
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Bu Nur.
Potati sama Bang Ojak lagi mau beli rumah kan?
Ini saya bawakan brosur rumah.
Saya kan tahu Potati sama Bang Ojak.
Jadi nggak mungkin saya bawakan brosur rumah yang harganya mahal.
Tahu.
nggak tau tau tau perut saya mual

tau tau perut saya mual
Ibu tahu kenapa?
Gue lagi kesel banget.
Kalau saya lagi seneng banget.
Senang karena banyak penumpang.
Kok ngomong lu jadi beda?
Ih, apaan sih?
Lo habis ketemu Ani ya?
Ih, apaan sih?
Jadi bener lu kan? Lu habis ketemu Ani kan? Dasar pengkhianat.
Ya jelas gue marah lah. Lu kan tahu si Ani gebetan gue.
Saya juga mikirnya begitu. Tapi kata Neng Ani, kamu itu cuma teman.
Kok lu ngajakin berantem?
Potati itu sudah telat berapa bulan?
Belum telat kok.
Kan saya baru seminggu tinggal di kontrakan baru ini.
Potati itu datang bulannya telat berapa bulan?
Baru 2 hari.
Onde mande. Selamat ya, Potati isi.
Gue gak nyangka orang yang gue anggap teman sendiri ternyata pengkhianat.
Siapa yang pengkhianat?
Saya kan cuma nganterin aja.
Tapi lu udah main ke rumahnya Ani.
Saya kan tukang ojek. Kalau saya nggak anterin ke rumahnya, apa kata dunia?
Ini bukan cuma gara-gara Bang Ojak, Mak. Ini gara-gara Tati juga.
Emang ada apa?
Kalau saya udah nyakitin perasaan kamu.
Saya mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar besarnya.
Kalau saya udah.
Tadinya saya mau ngomong lagi, tapi ada penumpang dulu.
Ala rojek. Iya, Bang.
Tadi pas berangkat sama Bang Patar disasarin.
Pas abang pulang sendiri, malah nyasar.
Pas pulang nyasar sendiri, kebetulan abang lewatin rumah teman kuliah.
Ya abang mampir aja dulu.
Keterusan ngobrolnya.
Iya, nggak apa-apa. Yang penting abang udah sampai rumah.
Kenapa sih bahagia bener?
Tati udah isi, Bang. Hamil.
Usaha kita siang malam berhasil.
Iya, Bang. Alhamdulillah.
beli ga aku